Harga beras yang melonjak sejak November 2022 di pasaran terus berlanjut hingga Februari 2023.
Menurut Direktur Utama Perum Bulog, Budi Waseso, dalam jumpa pers di Banten pada Jumat 10 Februari,
Hal tersebut dikarenakan beras impor Bulog dioplos oleh oknum yang tidak bertanggung jawab.
Lantaran beras impor Bulog memiliki kualitas premium namun dengan harga medium.
Berdasarkan data dari laman resmi Pusat Informasi Harga Pangan Strategis Nasional pada 10 Februari 2024,
Harga beras tertinggi di pasar tradisional berada di Provinsi Kalimantan Tengah yang mencapai Rp17.000 per kilogram.
Sementara harga terendah terjadi di Sulawesi Tengah dengan harga Rp10.700 per kilogram.
Sedangkan untuk harga beras tertinggi di pasar modern terdapat di Provinsi Sumatera Barat yang mencapai Rp18.450 per kilogram.
Harga terendah terdapat di Provinsi Nusa Tenggara Timur, yaitu Rp10.850 per kilogram.
Harga tersebut masih lebih tinggi dari harga eceran tertinggi yang ditetapkan pemerintah, yaitu sebesar Rp9.450 per kilogram.
Untuk memenuhi kebutuhan cadangan beras pemerintah dan memenuhi kebutuhan masyarakat.
Pada Desember 2022, pemerintah akhirnya melakukan kebijakan impor beras.
Total 500 ribu ton beras diimpor pemerintah dari empat negara, yaitu Thailand, Vietnam, Myanmar, dan Pakistan.
Selain mengimpor 500 ribu ton beras dari
Pemerintah juga melakukan operasi pasar dengan mendistribusikan beras Bulog ke retail-retail modern. Dan
Salah satunya adalah Transmart yang memasok beras Bulog dengan harga Rp62.300. Nah,
Bagaimana tanggapan dari masyarakat dan sudah maksimalkah proses pendistribusian dari beras Bulog sendiri?
Masyarakat menilai kebijakan Bulog untuk melakukan operasi pasar dengan memasok beras ke pasar retail modern merupakan hal tepat.
Namun masyarakat berharap harga beras di pasaran bisa
Segera turun dan stabil.
Pasti sih menurut saya kenapa bisa naik itu pasti ada faktornya gitu ya.
Jadi harapannya kalau sebagai ibu-ibu pastinya nggak naik gitu.
Tapi kalau itu memberikan pengaruh ke ekonomi negara kita gitu ya, kita mau gimana, kita ikut aja gitu loh untuk kenaikannya.
Tapi sih kalau bisa jangan tinggi-tinggi banget.
Pendistribusian beras Bulog ke pasar retail modern diharapkan mampu menghindari terjadinya pengoplosan beras.
beberapa pasar retail modern pun menanggung ini
Pasar retail modern pun menjadi target distribusi sebagai operasi pasar.
Ransmart merupakan salah satu pasar retail modern yang mendapat pasokan beras Bulog sejak 2018.
Namun pasokan sempat dihentikan lantaran permasalahan distribusi dan produksi.
Sebanyak 60 ribu ton beras Bulog kualitas premium dipasok per bulannya ke semua retail Transmart di Indonesia.

Dengan klasifikasi beras premium.
Kalau disebut harga cenderung stabil ya.
Mengikuti aturan pemerintah gitu.
Yang saat ini pun juga dijual dengan harga terjangkau seharga 62.300 seperti itu.
Sementara terkait beras Bulog kualitas medium yang hingga saat ini belum dipasok oleh Bulog,
Pihaknya berharap akan segera mendapatkannya pada bulan Ramadan.
Menanggapi hal tersebut,
Dirut Perum Bulog Budi Waseso hingga saat ini.
Belum memberikan kepastian.
Kapan beras Bulog kualitas medium?
Akan dipasok ke seluruh pasar retail modern.
Namun, dirinya memastikan bahwa
Beras Bulog kualitas medium.
Hanya akan dipasok ke seluruh pasar retail modern.
Dan dijual dengan kemasan 5 kg.
Tugas kita untuk operasi pasar.
Ya, targetnya kepada masyarakat, konsumen.
Bukan untuk diborong-borong retail.
Ya kan? Berbondong-bondong secara curah Polri.
Tapi ya untuk kepentingan harian masyarakat.
Jadi itu makanya dikemasnya 5 kilowatt.
Di karungnya juga ada tertera harganya kan.
Jadi nggak bisa dimanfaatkan untuk mainan itu.
Kemarin kan begitu kita launching di Hypermart kemarin.
Itu berlaku di seluruh Indonesia.
Di jajaran retail-retail yang ada di seluruh Indonesia.
Pendistribusian beras ke pasar retail modern.
Dengan kemasan 5 kg.
Menjadi langkah preventif Bulog.
Terhadap adanya mafia beras.
Yang sengaja menaikkan harga beras.
Untuk kepentingan pribadi.
Nantinya, beras Bulog kualitas medium.
Yang akan didistribusikan ke pasar retail modern.
Dipatok sesuai dengan harga eceran tertinggi.
Yaitu Rp9.450 per kilogramnya. Noval Zakwan, Fajar Bolivia, Jakarta.